Sinyal rencana kenaikan bahan bakar minyak jenis Pertalite dan juga solar ini semakin menguat, terutama setelah adanya berbagai upaya berupa bantalan sosial yang sedang digodok begitu oleh pemerintah bagi masyarakat.
Dan kita akan langsung membahasnya bersama dengan Yusuf Rendy Manilet yang merupakan peneliti di Center of Reform on Economics Indonesia. Selamat malam, Mas.
Baik, ini sudah ada Mas Yusuf Randy, sudah ada di sini bergabung. Saya akan langsung tanyakan kepada Mas Yusuf.
Mas Yusuf, ketika kita melihat ada sejumlah bantalan sosial yang disiapkan oleh pemerintah, tadi disebutkan ada BLT, ada bantuan subsidi upah, ada juga subsidi transportasi begitu.
Hal ini dilakukan untuk tetap menjaga daya beli masyarakat di saat memang sinyal naiknya harga BBM ini menguat.
Begitu. Menurut Anda, apakah adanya mekanisme bantalan sosial ini dinilai sudah bisa cukup untuk bisa mengatasi tanda kutip kenaikan harga BBM yang nantinya mungkin akan ditetapkan oleh pemerintah?
Kalau melihat dari nominal bantuan yang akan diberikan pemerintah, sebenarnya nilai ini relatif mirip dengan bantuan sosial tunai yang disalurkan pemerintah di tahun lalu.
Dan kalau belajar dari tahun lalu, bantuan sosial tunai itu merupakan salah satu faktor yang berhasil menjaga daya beli masyarakat.
Untuk kemudian kita ketahui bersama pada saat itu pertumbuhan konsumsi masyarakat berada pada level yang relatif lebih baik jika dibandingkan dengan tahun 2020.
Nah, hanya saja kalau kita berbicara konteks tahun ini, memang salah satu tantangan yang kemudian bisa mempengaruhi.
Atau tidaknya bantuan ini adalah seberapa tinggi inflasi akan terjadi.
Kalau kita bicara misalnya saat ini inflasi sudah relatif lebih tinggi jika dibandingkan dengan tahun lalu.
Kemudian ada faktor kenaikan dari harga BBM.
Dan jangan dilupakan juga ada faktor dari potensi pendorong dari harga bahan pangan ya, yang saat ini kita rasakan sudah mengalami peningkatan.
Kalau dikembalikan kepada pertanyaannya, apakah kemudian bantuan ini cukup?
Menurut saya ini akan tergantung dari seberapa mampu pemerintah menjaga ya level inflasi untuk tidak kemudian meningkat sangat signifikan sampai dengan periode bantuan ini selesai gitu ya.
Karena kalau kita melihat di sudah faktor inflasi dari BBM saja kan sudah tinggi.
Nah, sekarang kita tinggal melihat apakah kemudian pemerintah mampu menekan.
Kenaikan harga di komoditas pangan.
Jadi kalau seandainya di komoditas pangan ini bisa ditekan, harapannya tentu bantuan ini bisa relatif cukup untuk kemudian menjaga daya beli masyarakat kelompok tertentu.
Baik, tapi faktanya kan kita tahu ketika harga BBM naik, kemudian harga bahan pangan, bahan pokok ini juga pasti akan cenderung naik begitu.
Nah, melihat kondisi seperti ini, apakah kemudian seberapa kemudian pemerintah
Harus mengambil andil untuk menekan harga kebutuhan pokok agar adanya bantalan sosial yang disalurkan ini bisa benar-benar memenuhi begitu.
Atau mencukupi kondisi daya beli masyarakat di saat nanti harga BBM bersubsidi diputuskan naik?
Iya, yang pastinya pemerintah perlu fokus ke komoditas pangan strategis yang mempunyai kontribusi besar ya dalam penyumbang inflasi.
Nah, bagaimana kemudian pemerintah bisa mengambil peran ya?
Beragam hal bisa dilakukan, termasuk di dalamnya mengawasi alur distribusi komoditas pangan strategis tersebut ya.
Kemarin disampaikan juga nanti ada semacam penyampaian atau sosialisasi yang dilakukan oleh Pemda terkait rencana pemerintah untuk menaikkan harga BBM Pertalite ini.
Namun menurut saya selain sosialisasi untuk harga kenaikan.

Yang juga tidak boleh dilupakan, pemerintah perlu melakukan koordinasi dengan pemerintah pusat dalam menjaga alur distribusi, kemudian produksi komoditas pangan strategis.
Sehingga tujuannya kembali lagi yang ke awal tadi, komoditas pangan strategis ini bisa ditahan harganya di level yang terjangkau oleh masyarakat.
jadi menurut saya disitu tipikalnya
Jadi menurut saya di situ titik kuncinya.
Dan juga menurut saya juga tidak terlepas dari seberapa besar gitu ya jumlah bantuan yang diberikan pemerintah.
Artinya meskipun sudah jelas sekarang berapa, tetapi menurut saya perlu dipertimbangkan kembali kalau misalnya melihat jumlah potensi yang seharusnya juga bisa menerima bantuan ini.
Jadi menurut saya jangan dibuat kaku, dibuat fleksibel ketika misalnya nanti di kemudian hari ternyata bantuan ini misalnya.
Dirasa belum mencukupi, menurut saya pemerintah perlu membuka opsi untuk kemudian menambah bantuan, entah itu dari jumlah bantuannya atau nominal bantuan ataupun jumlah penerima bantuan.
Kalau sejauh ini kan pemerintah memang sudah menyatakan akan segera menyalurkan 24,17 triliun ya Mas ya untuk bantalan.
Sosial terkait dengan wacana.
kalau kita bicara terkait dengan kenaikan harga bbm apa yang bisa kita lakukan
kalau kita bicara terkait dengan kenaikan harga bbm apa yang bisa kita lakukan
Harga BBM bersubsidi juga ada poin-poin penting di dalamnya.
Di mana sebelumnya sudah juga diatur pembatasan pembelian untuk Pertalite begitu, yang masuk dalam kategori BBM bersubsidi.
Nah, kalau menurut Mas Yusuf, sejauh ini apakah kemudian praktik pembatasan itu sudah dinilai efektif atau belum?
Iya, saya kira memang.

Pengawasan terutama untuk komoditas BBM ini merupakan salah satu bentuk pengawasan yang paling.

Karena melakukan verifikasi siapa yang berhak membeli BBM bersubsidi itu.
Membutuhkan extra effort.
Gitu ya. Nah, menurut saya inisiasi penggunaan aplikasi ya yang disodorkan pemerintah.
Itu merupakan salah satu inisiasi yang cukup baik.
Artinya dari situ kemudian bisa disaring mana orang yang berhak membeli.
Dari BBM subsidi ini dan mana yang tidak.
Nah, tetapi ini bukan berarti tidak ada celahnya ya penggunaan aplikasi ini.
Karena pertama, tidak semua kemudian orang familiar dalam menggunakan aplikasi.
Dalam mendaftar di aplikasi tersebut.
Yang kedua, bisa saja kemudian orang ada celah.
Misalnya mendaftarkan nomor kendaraan lain untuk bisa mendapatkan BBM subsidi.
Karena misalnya tipe kendaraan itu masih perbuatan.
Jadi sudah baik, tapi harus diakui ada celahnya.
Nah, makanya dalam jangka panjang perbaikan data perlu dilakukan.
Fokusnya adalah di dalam sistem kontrol ya.
Karena kalau kita tahu juga sebelumnya sudah ada paparan yang disampaikan pemerintah.
Bahwa ternyata BBM bersubsidi dalam hal ini solar.
Ternyata dinikmati 89 persennya oleh dunia usaha.
Nih ya, pengawasan terus digaungkan tapi ternyata masih ada celah di situ.
Melihat kondisi ini, yang ingin saya tanyakan kemudian adalah dua hal, Mas Yusuf.
Apa kemudian saran yang menurut Mas Yusuf sebaiknya dilakukan pemerintah?
Apakah bansos atau siasat bansos saat harga BBM ini nanti diputuskan naik itu sudah tepat atau belum?
Itu yang pertama.
Dan yang kedua, apakah kemudian melihat kondisi ekonomi Indonesia saat ini,
Dan global, apakah kemudian menaikkan harga BBM dengan wacana dan rencana harga yang sudah disampaikan itu?
Tepat atau tidak diambil sekarang?
Silakan Mas Yusuf.
Oke, yang pertama penyaluran bansos tentu tepat dilakukan.
Apalagi ketika pemerintah sudah memutuskan ya menaikkan harga BBM.
Karena nantinya bansos ini yang akan jadi bantalan ya daya beli masyarakat, terutama kelompok menengah ke bawah.
Sehingga harapannya mereka punya.
Pendapatan yang kemudian bisa di spending untuk hal lain.
Muara besarnya tentu ini bisa berpengaruh terhadap asa ya pertumbuhan ekonomi, terutama pertumbuhan konsumsi rumah tangga.
Karena kan semakin besar pendapatan yang mereka siap belanjakan itu juga akan berpengaruh ke pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan.
Karena kita tahu sendiri konsumsi rumah tangga yang paling besar.
Itu yang pertama.
Jadi bantuan ini penting dan memang umumnya selalu dilakukan.
dan memang umumnya selalu dilakukan
Ada semacam kebijakan yang akan dikeluarkan gitu ya.
Apalagi yang berkaitan dengan pelemahan daya beli masyarakat potensinya.
Kemudian yang kedua, apakah kemudian ini meningkat?
Kemudian kebijakan ini tepat dilakukan.
Kalau saya pribadi memang momentumnya belum terlalu pas gitu ya.
Apalagi kalau kita bicara konteks inflasi yang saat ini tengah meningkat.
Saya khawatirnya kebijakan ini dikeluarkan.
Bersamaan dengan kenaikan harga pangan.
Sehingga inflasinya relatif tinggi.
Nah, tetapi saya juga paham bahwa ada constraint dari budget pemerintah gitu ya.
Sehingga kalaupun jadi dinaikkan.
Solusi jalan tengahnya dinaikkan secara bertahap, secara perlahan.
Dengan konsentrasi mungkin yang tidak secara sangat signifikan.
Karena kalau dilihat berarti untung ruginya kalau saat ini dinaikkan lebih banyak condong ke ruginya.
Dan yang akan merasakan dampak tersebut tentu saja.

Nantinya ya.
Baik, terima kasih banyak atas informasi Anda.
Mas Yusuf Rendy Manilet yang merupakan peneliti di Center of Reform on Economics Indonesia.
Nanti kita berbincang lagi ketika memang sudah diputuskan ya.
Masih oleh Presiden Joko Widodo.
Terima kasih banyak, Mas Yusuf.